Ular jenis sanca batik ini tiba-tiba saja muncul dari balik selokan.
Di stand pakaian salah satu pedagang pasar malam di Senggol, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Kamis malam. Kehadiran ular sepanjang kurang lebih 4 meter ini pun membuat warga pasar panik.
Mereka kemudian memanggil petugas Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan guna.
Mengevakuasi reptil liar ini. Diduga ular terbawa arus air saat hujan deras hingga ke selokan pasar.
Hewan melata ini diduga kelaparan sehingga muncul dari selokan untuk mencari makanan. Ini ularnya ditemukan.
Di mana, Pak? Di Selonga. Di sekitar pasar? Iya. Sebenarnya ini ular ini dari arus air yang dari Selonga.
Muncul. Karena lapar barangkali di tempatnya, makanya lari ke Senggol. Ya, ke pasar ya? Iya. Jadi pada saat itu.
Warga pasar sempat panik ya? Ya, panik, sempat panik, makanya dia telepon ke.
Satwa liar ini rencananya akan diserahkan ke BKSDA untuk dilepasliarkan ke habitat aslinya.
Di tengah hutan yang jauh dari pemukiman warga. Hasan Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.